Terima kasih Anda masih bersama Redaksi Jawa Barat.
Tren hotel kapsul mulai memasuki Indonesia, terutama di kota besar yang menjadi tujuan wisata, di Kota Bandung salah satunya.
Keberadaan hotel kapsul mulai marak dan menjadi pilihan para wisatawan.
Nah, liputan ini sekaligus mengakhiri perjumpaan kita pagi ini.
Tetap saksikan Redaksi Jawa Barat setiap Senin hingga Jumat.
Anda juga bisa mengikuti berbagai informasi di akun Twitter dan Instagram kami.
@transmediajabar.
Saya Andiani Pratiwi, hatur nuhun, selamat pagi dan selamat beraktivitas.
Tren hotel kapsul mulai merambah kota besar di Indonesia, tak terkecuali kota Bandung.
Hotel yang konon dikembangkan pertama kali di Jepang ini menawarkan sensasi baru sehingga cukup diminati para pelancong.
Berbeda dengan hotel konvensional, ruangan kamar di hotel kapsul biasanya berukuran kecil dan umumnya hanya berisi kasur berkapasitas satu orang saja.
Namun, hotel kapsul biasanya dilengkapi dengan fasilitas lain seperti kamar mandi, dapur, dan ruang makan.
Yang bisa digunakan secara bersama-sama oleh pengunjung. Banyak.
Yang ditawarkan pertama tentu jual experience, kedua low budgetnya, karena kan mereka menginap murah tapi dengan experience yang berbeda gitu. Ditawarkan kamar, yang pastinya kamar buat mereka nginep untuk beberapa saat gitu ya, untuk transit gitu. Kan kebanyakan dari mereka asalnya, awalnya para turis itu datang ke Bandung hanya transit.
Pengalaman berbeda dan harga yang lebih murah dari hotel biasa menjadi alasan utama para wisatawan untuk menjajal hotel kapsul.
Rata-rata hotel kapsul di Bandung berada di kisaran harga 100 hingga 150 ribu rupiah saja per malam. Ini orang bisa lihat view.
Yang pertama affordable harganya lah ya.
Dan yang kedua juga konsepnya yang menarik ya.
Mudah prosesnya dan bisa bertemu juga bagian untuk juga bisa sosialisasi, ketemu teman baru.
Jadi merupakan suatu lifestyle yang baru lah.
Keberadaan hotel kapsul sendiri tentu menjadi saingan baru bagi hotel konvensional.
Meski begitu, dua jenis hotel ini memiliki target pasar yang berbeda.
Nah, bagi orang yang ingin datang ke Bandung, datang mandi pergi, pulang jam 10, pergi jam 7 pagi, itu cocok.
Ya, nginapnya di situ.
Tapi kalau bagi orang yang lebih nyaman, pasti mereka akan nyari ke hotel.
Jadi pasarnya sudah ada.
Keberadaan hotel kapsul ini diperkirakan bisa meningkat apabila terus mendapatkan respon baik dari para wisatawan.